Akulah samudra, membentang di antara gugusan pulau Nusantara.
Akulah sumber kehidupan, namun sering terabaikan oleh manusia.
Lindungilah aku, karena keberadaanku sesungguhnya adalah kehidupanmu.
Mari hidup berdampingan demi masa depanmu, aku dan kamu.